Dunia digital menjadi ladang usaha tanpa batas dan YouTube Pop-up Space kembali hadir di Jakarta.
Set musik dan vlog menjadi pilihan para kreator agar karya mereka lebih menarik dan juga bermanfaat.
Sadar akan semakin tingginya kreativitas muda-mudi Indonesia.
YouTube kembali menghadirkan YouTube Pop-up Space di Jakarta.
Selama 3 hari di Teater Salihara.
Sebanyak 600 kreator yang memiliki kanal YouTube dengan minimal 1000 subscriber.
Akan belajar, menjalin relasi, dan berkreasi dalam industri musik, event, dan turnamen game.
Selain itu, YouTube Pop-up Space menyediakan set studio musik, set studio vlog, atau talk show. When we come to this
Selama 3 hari, ada 12 produksi dari 12.
Artis dan kreator terkenal dan sedang naik daun yang memanfaatkan set tersebut.
untuk kita dan komunitas di indonesia
Model for Indonesian youngsters in terms of like how to start on YouTube. So when we invest in creators, we feel that it improves the overall ecosystem and it gives out so many good stories for us as well as for the community in Indonesia. Menciptakan konten yang menarik sekaligus bermanfaat bagi para penonton tidaklah mudah.
Dari sisi teknologi, kreator konten Gita Savitri membeberkan.
Perlunya memperhatikan kualitas audio terlepas dari keterbatasan dana untuk memiliki kamera yang bagus.
Sebab, menggunakan kamera dari ponsel saja sudah cukup mumpuni.
Konten juga harus memiliki keterikatan dengan penonton.
Sebab, bukan berapa banyak konten itu ditonton,
Tetapi seberapa bertahan penonton itu menikmati konten yang dibuat.
Jadi kalau di YouTube itu yang diutamakan itu engagementnya gitu kan.
Tapi yang nonton itu cuma 5 detik pertama, itu dia bye.
Nah, itu lebih sedikit menghasilkan daripada video yang viewsnya lebih dikit.
Tapi viewer time-nya lebih banyak.
Tapi jujur untuk kayak hitung-hitung detailnya aku nggak tahu.
Dari awal aku mulai nge-YouTube itu 4.000 subscribers.
Sekarang aku punya sekitar 400 ribu.
Tapi aku termasuk yang biasa aja sih dari pertumbuhan.
Masih banyak ya yang lebih tiba-tiba.
Ya, tidak hanya belajar.
Kreator yang datang ke YouTube Pop-up Space juga diharapkan mampu menciptakan konten.
Yang mengangkat isu sosial yang relevan.
Sehingga bisa menjadi salah satu solusi bagi yang membutuhkan.
sehingga bisa menjadi salah satu kreator yang menciptakan konten yang mengangkat isu sosial yang relevan